Reklamasi pantai di kawasan Pantai Malalayang, Manado mendapat perlawanan warga Kampung Baru Malalayang.
Warga Kampung Baru Malalayang Manado bentrok dengan aparat polisi dan Satuan Polisi Pamong Praja pada Sabtu.
Bentrokan terjadi karena warga menolak reklamasi pantai.
Bentrokan mengakibatkan beberapa orang terluka.
Polisi menangkap 4 warga usai kejadian.
Pengembang sudah beberapa kali melakukan sosialisasi rencana reklamasi Pantai Malalayang.
Di kawasan ini akan dibangun hotel bintang 5 dan fasilitas penunjang hotel.
Namun warga yang bermukim di sekitar lokasi menolak reklamasi pantai.
Pak, melanggar undang-undang. Ya. Jadi masyarakat di situ bukan cuma asal-asal, oh ini boleh.
Dengan dasar undang-undang.
Pertama undang-undang kelautan, toh, baru di mana ada terumbu karang dan ada akses nelayan, itu tidak bisa direklamasi.
Kemudian yang kedua, Undang-Undang Lingkungan Hidup.
Setiap orang berhak mendapatkan lingkungan yang sehat dan baik sebagai bagian dari hak asasi manusia.
Kemudian yang ketiga,
Perusahaan itu atau investor itu, DP izin so lewat, izin lokasi, izin reklamasi.
Tahun 2022 November 18 habis.
Ada sebagian kecil warga menentang adanya reklamasi di daerah sini.
Namun kami sebagai pihak perusahaan sudah berkali-kali bernegosiasi, bertemu dengan warga.
Baik di kantor gubernur maupun di tempat ini.
Sudah dilaksanakan, dihadiri oleh pihak kepolisian maupun perwakilan dari.
Pemerintah provinsi yang mengeluarkan izin.
Namun sampai hari ini ketika tadi pagi ternyata ada warga yang datang.
Menghalangi bahkan melakukan perusakan dengan barang tajam di daerah reklamasi kami.
Sehingga pihak keamanan berwajib datang.